Masih dari sektor perdagangan, agar realisasi impor pangan bisa terawasi dengan baik.
Pemerintah dinilai perlu berkawan dengan pedagang.
Selain membeberkan fakta impor bagi swasta hasil ikhtisar BPK periode 2015-2017 soal impor pangan.
Juga bisa digunakan dalam upaya pencegahan korupsi.
Ekonom Universitas Indonesia Lana Solistianingsih berpendapat,
Impor pangan dibutuhkan untuk menstabilkan harga dan mencukupi kebutuhan pangan domestik.
Menurutnya pemerintah sudah menjalankan prosedur impor pangan sebagaimana mestinya.
Namun tidak ada yang bisa mencegah jika ada hal atau peristiwa yang melampaui batas pasca importasi.
Sehingga pemerintah perlu menguasai pasar di tingkat produsen dan pedagang.
Namun Komisi Pemberantasan Korupsi bisa saja menindaklanjuti hasil temuan BPK tersebut.
Sedangkan publik juga harus berhati-hati terhadap politisasi isu yang bisa berkembang pada tahun politik ini.
pemerintah juga harus berhati hati terhadap pemerintah
Saya kira ini kalau usaha ini adalah upaya pencegahan, saya kira baik-baik saja sih ya.
Preventif lah, karena kita tahu bahwa nilai uangnya cukup besar.
Waktu mengimpor kan US dollar.
Ya tentu saja ini menarik gitu ya untuk menjadi sumber pendapatan.
Ini upaya preventif lah, karena kalau kita tahu beberapa kasus sebelumnya.
Kasus sapi impor, ya kan, itu juga kan berpotensi untuk kemudian menjadi kasus korupsi.
Badan Pemeriksa Keuangan merilis setidaknya ada 11 kesalahan impor pangan sejak 2015 hingga semester pertama 2017.
Kesalahan impor pangan ini terjadi karena penerbitan persetujuan impor tidak sesuai dengan kebutuhan dan produksi dalam negeri.
Siapakah pihak yang paling bertanggung jawab dengan salah impor pangan ini?
Apakah ada permainan di balik salah impor ini?
Salah urus impor pangan akan kami bahas dalam segmen The Analyst.
Selamat sore, Mas Eko.
Ya, terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.
Sama-sama.
Jika saya tanya ini salah siapa?
Karena BPK mengatakan bahwa sejak 2015 dan sudah ada 3 kali pergantian Menteri Perdagangan gitu.
Siapa yang paling bertanggung jawab atas kesalahan impor pangan ini?
Ya, ini kalau kita melihat dari.
Laporan BPK ini ya tentu saja kesalahan pemerintah.
Atau dalam hal ini eksekutif ya.
Tidak menunjuk kepada menteri siapa begitu.
Tetapi adalah kepada institusinya gitu ya.
Kalau ditelusuri lebih jauh ya ini sebetulnya jelas.
11 kekurangan itu adanya di Kementerian Perdagangan begitu ya.
Bagaimana kemudian tata niaga terkait dengan impor gitu ya.
Dilakukan tidak govern ya.
Tidak memenuhi tata kelola yang baik gitu ya.
Ada beberapa hal catatan di situ.
Yang paling menonjol sebetulnya adalah kekurangan atau ketiadaan koordinasi.
Di antara instansi-instansi yang terkait gitu.
Kemudian yang kedua adalah ketiadaan integrasi data.
Bagaimana kemudian kita melihat data-data di lapangan itu antar kementerian bisa berbeda.
Dan itu implikasinya ternyata cukup besar ya.
Bahkan sampai kepada pelanggaran terhadap berbagai macam administrasi.
Di dalam penyelenggaraan impor.
Nah, yang ketiga ya tentu saja.
Berkaitan dengan stabilisasi harganya gitu ya.
Pasti ini akan menimbulkan apa ya, debatable gitu ya.
Satu sisi mungkin Kementerian Perdagangan perlu secepat-cepatnya gitu ya.
Untuk bisa menstabilkan harga.
Sehingga kalau kemudian dalam negeri nggak mampu, ya dipenuhi dari impor.
Tapi persoalannya bagaimanapun impor itu dilakukan.
Seberapa besar dan kapan timingnya.
Itu memang harus berkoordinasi dengan kementerian kementerian lain.
Dan itu kemudian ada tadi di beberapa temuannya itu ternyata koordinasi belum dilakukan.
Rekomendasi dari kementerian lain belum ada.
Impornya sudah jalan gitu ya.
Di sisi lain ada hal yang juga penting adalah.
Dari rekomendasi BPK itu adalah memberi sanksi kepada importer-importer yang telat melaporkan realisasi impornya.
Dan juga internal dari Kementerian Perdagangan juga.
Iya, dan juga internalnya. Ya.
Saya rasa memang ini kompleksitas persoalan.
Tapi yang paling bersalah di sini ya saya rasa pemerintah atau katakanlah Kementerian Perdagangan dalam hal ini gitu ya.
Oke, Anda melihat ini hanya masalah administrasi saja atau sebenarnya ada yang lebih besar dari hal ini?
Karena kan kalau kita lihat dari perencanaan harusnya sudah tahu dong pemerintah kapan waktu yang tepat.
Kemudian juga berapa banyak jumlah impor yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Pada saat mungkin musim paceklik, kebutuhan masyarakat sedang meningkat.
Namun kan ini terlihat tidak punya rencana gitu loh.
Untuk.
Terkait dengan impor-impor pangan ini.
Nah, kalau dilihat ya, kalau dengan tingkat kesalahan yang cukup banyak begitu ya.
11 titik kesalahan itu saya rasa ya nggak cukup.
Banyak dengan apakah ini semuanya administrasi, tentu saja tidak hanya itu gitu ya.
Mungkin dalam hal integrasi data ya, ada Inatrade yang belum terintegrasi gitu ya.
Semacam itu mungkin kaitannya dengan kesiapan.
Tapi di beberapa hal gitu ya, saya melihatnya lebih dari itu begitu ya.
Bagaimana kemudian sebuah impor, misalkan katakanlah di situ di temuan BPK itu tentang gula begitu ya.
Rekomendasinya harusnya dari kementerian terkait gitu ya.
Tapi kemudian kok ada kemudian bahkan dari sisi dinas di daerah begitu.
Bisa memberikan rekomendasi semacam itu.
Nah, hal hal semacam ini kan berarti tidak hanya sekedar administrasi begitu ya.
Mungkin ini administrasi.
Anda melihat ini ada permainan tidak?
Karena kan kalau kita lihat dari penunjukan dari perusahaan-perusahaan yang bisa mengimpor pun.
Juga mungkin besarannya yang bisa dikatakan tidak sesuai dengan kebutuhan gitu kan.
Salah satu poin juga yang ada dalam rilis Badan Pemeriksaan Keuangan.
Apakah ini juga bisa dikatakan ada indikasi permainan dari Kementerian Perdagangan untuk menunjuk misalnya perusahaan yang bisa melakukan impor?
Kemudian juga besarannya.
Nah, tentu saja untuk bisa apakah ada permainan atau tidak itu harus didalami ya.
Karena ini kan baru sebatas dari laporan BPK ya.
Yang itu dilakukan juga biasanya juga sangat hati-hati.
Ada konfirmasi juga ya secara internal dari mereka.
Dan itu kemudian sudah dilakukan, tapi kemudian tetap ditulis di dalam laporan.
Berarti memang ada hal-hal yang tidak dipenuhi gitu ya.
Tidak, apa istilahnya, belum sesuai ekspektasi BPK begitu ya.
Di dalam melaporkan kegiatan impor.
Nah, untuk itu ya nanti harus ada pendalaman ya.
Sebelum kita bisa mengatakan apakah ada permainan atau memang sekedar prosedur administrasi yang dilanggar begitu kan.
Nah, ini tentu saja kita berharap nanti kan laporan ini.
Diserahkan kepada presiden.
Laporan ini diserahkan kepada DPR.
Harusnya ya mitra kerja ya.
Kementerian Perdagangan juga bisa segera gitu ya menindaklanjuti.
Entah sifatnya memanggil atau mengklarifikasi begitu kan.
Dari situ nanti akan bisa terlihat gitu ya.
Apakah memang ini sebuah ketidak governance hanya dari sisi administrasi atau lebih jauh dari itu gitu.
Kalau melihat dari sisi.
Ketersediaan pangan itu merupakan salah satu hal yang sangat penting ya di Indonesia.
Sehingga ya saya rasa sih harusnya lebih jauh dari itu ya.
Kalau kita melihat katakanlah konteks harga internasional dengan harga dalam negeri yang juga sangat gapnya cukup tinggi.
Impor pangan kita juga cukup besar gitu ya.
Bahkan bisa dikatakan kalau bahan pertanian itu dari hasil hasil pertanian itu kita sebenarnya defisit gitu ya.
Impor kita 9,44 miliar di tahun lalu.
Jadi kelihatan sekali gapnya besar sekali gitu ya.
Kita lebih banyak impor daripada ekspor pangan begitu.
Sayang sekali kami tidak berhasil mendapatkan konfirmasi dari BPK maupun juga Kementerian Perdagangan untuk bisa bergabung membahas tentang salah urus impor pangan ini.
Namun kalau Anda lihat apakah ada potensi juga kerugian negara dari salah urus impor pangan ini?
kalau dari laporan tersebut
Kalau dari laporan BPK sebetulnya terindikasi gitu ya.
Katakanlah ada sekian triliun, 1 triliun lebih itu adalah merupakan bagian dari kerugian ya.
Kemungkinan potensi kerugian lah ya.
Walaupun ini masih lebih jauh harus ditelusuri lagi bagaimanapun ini kan laporan awal gitu ya.
Dan juga Kementerian Perdagangan dalam hal ini gitu ya, itu juga belum, saya rasa belum banyak berkomentar ya tentang ini ya.
Kecuali hanya beberapa hal yang sifatnya adalah akan menindaklanjuti rekomendasi gitu ya.
Pasti semua kementerian dan lembaga itu biasanya ya menindaklanjuti rekomendasi dari BPK.
Tapi sejauh mana gitu ya itu kemudian ditindaklanjuti sehingga hal hal semacam ini ke depannya tidak terjadi lagi.
Oke, yang paling parahnya lagi adalah salah urus impor pangan ini terkait dengan komoditas-komoditas bisa dikatakan sembako gitu ya.
Bahan pokok yang memang masyarakat Indonesia butuhkan seperti misalnya adalah beras, gula, kemudian garam, ada juga daging sapi gitu loh yang.
Poin-poin yang dirilis oleh BPK bahwa ada salah impor pangan di sana.
Nah, Anda melihat memang sejauh ini Kementerian Perdagangan dan juga mungkin kembali Kementerian Pertanian karena tidak ada sinkronisasi data sehingga akhirnya maladministrasi lah gitu bisa dikatakan ya dengan kasus BPK ini terus terjadi.
Karena memang tidak ada sinkronisasi data dari keduanya atau seperti apa?
Di laporan itu sudah jelas sekali gitu ya.
Bahwa memang tidak.
bisa dikatakan ya
Integrasi data gitu ya.
Jadi seolah olah data itu ya Kementerian Perdagangan dengan datanya sendiri kemudian melihat adanya gap ya antara kebutuhan dengan persediaan, terus kemudian dilakukanlah impor begitu ya.
Padahal mungkin di kementerian lain mungkin datanya berbeda lagi begitu ya.
Kita ingat beberapa bulan lalu tentang impor beras saja itu datanya juga beda gitu.
Menteri Pertanian mengatakan bahwa stok beras aman gitu, sementara pada saat Bulog ke lapangan gitu, ke gudang tidak ada beras sama sekali.
Dan ini kebutuhan data yang akurat itu merupakan bagian dari hak publik gitu ya untuk bisa kebijakan itu didesain dan kemudian dilaksanakan secara benar begitu ya.
Karena kan takutnya lagi nanti adalah mempengaruhi harga pangan itu sendiri kan, Mas Eko ya?
Ya, kalau kita melihat dari berbagai macam pelanggaran yang ada di laporan itu terlihat kan sebetulnya barang-barang yang memang sangat dibutuhkan oleh masyarakat begitu ya.
Dan ini ya pada akhirnya kan ada dua hal gitu.
Kemungkinan satu hal bisa saja kalau misalkan ini kita berasumsi hanya maladministrasi, maka bisa saja Kemendag atau Kementerian Perdagangan itu cepat bereaksi gitu ya.
Cepat untuk segera mengimpor karena melihat situasi harganya sudah tidak stabil.
tapi kemudian di sisi lain
Sebenarnya harus bisa diantisipasi gitu.
Harusnya punya data yang valid gitu ya.
Ada data yang valid, seharusnya ini bisa diantisipasi gitu ya.
Terus kemudian juga melihat ada yang sampai kelebihan impor begitu ya.
Dan itu kan juga ya kita.
Akan merusak harga di pasar gitu ya, mau nggak mau ya.
Kalau impornya berlebihan ya nanti harganya juga kemudian menjadi rendah sekali.
Kalau rendah sekali petaninya yang kena begitu kan.
Kalau itu jadi memang harus ada data yang benar-benar ini ya, real begitu ya.
Yang benar-benar bisa diacu oleh semua kementerian terkait.
Sehingga kalaupun terpaksa impor itu kan sebetulnya langkah terakhir ketika kemudian kita tidak bisa menyediakan pangan secara mencukupi.
Terhadap warga negara, terhadap masyarakat begitu ya.
Sehingga dalam hal impor ini pun juga sebetulnya harusnya gitu ya.
Pemerintah itu juga menyediakan gitu ya, atau katakanlah memberi grand design gitu ya.
Bahwa suatu saat nanti, entah tahun berapa gitu ya.
Tapi harus ada roadmap ke arah kita itu tidak impor lagi gitu ya.
terutama untuk produk produk yang strategik seperti kebutuhan pokok ya sembako dan lain lain gitu ya
oke masih perlu didalami terkait dengan potensi kerugian negara
kemudian apakah ada permainan permainan lain
Oke, masih perlu didalami terkait dengan potensi kerugian negara, kemudian apakah ada permainan-permainan.

Oleh pemerintah agar hal ini juga tidak terjadi lagi ke depannya.
Apakah hanya dari awal untuk sinkronisasi data dari tiap kementerian?
Paling tidak diawali dengan hal tersebut dulu, atau ada hal yang sebenarnya bisa dilakukan juga sekarang kemudian juga agar hal ini tidak terjadi lagi ke depannya?
Oke, ini ada beberapa hal ya.
Dari sisi pemerintah tentu saja harus segera merealisasikan atau melaksanakan berbagai macam rekomendasi yang sudah diberikan oleh
dari sisi pemerintah tentu saja harus segera merealisasikan atau melaksanakan berbagai macam rekomendasi yang sudah diberikan oleh bpk
Mengerti gitu ya, apa sih sisi-sisi yang kurang itu.
Apakah menurut Anda teguran cukup gitu Mas Eko? Apakah harus ada sanksi yang lebih berat terkait dengan perusahaan-perusahaan maupun juga internal dari Kementerian Perdagangan sendiri?
Apakah cukup dengan teguran saja atau sebenarnya harus sudah dikenakan sanksi? Karena ini 11 poin loh yang disampaikan oleh BPK, dirilis oleh BPK kesalahannya.
Ya, pada awalnya pasti bersifat teguran gitu ya. Tapi kemudian kalau kita melihat sebetulnya kan juga ada misalkan kayak.
Seperti rekomendasi bahwa Kementerian Perdagangan tidak memberikan sanksi kepada perusahaan-perusahaan yang tidak segera melaporkan realisasi impornya.
Telat merealisasikan, melaporkan. Nah, itu juga bagian dari harusnya didalami begitu ya. Perusahaan mana saja nih yang telat dan apa penyebab telatnya.
Apakah karena kesalahan dari kementerian, karena mungkin penyediaan dari laporannya tidak memadai.
Atau sebetulnya memang ya bisa saja gitu ya dugaan-dugaan ya gitu ya.
Misalnya disengaja dan lain-lain. Nah, itu yang pertama. Tadi baru dari sisi pemerintah.
Nah, dari sisi parlemen begitu ya, itu juga harus segera katakanlah melakukan langkah-langkah untuk mengklarifikasi begitu.
Karena laporan BPK itu diserahkan juga kepada DPR begitu kan.
Nah, DPR ya tidak boleh hanya tinggal diam gitu ya dengan berbagai macam laporan-laporan yang ada ini gitu ya.
Harus segera misalkan mengklarifikasi dengan katakanlah memanggil, terus kemudian minta penjelasan yang secara detail gitu ya.
Ini kenapa sampai kemudian ada 11 temuan dari BPK di semester kedua 2017.
Oke, Anda melihat kembali salah satu yang menjadi poin dari rilis BPK ini adalah karena ketidaksinkronan data dari tiap kementerian terkait gitu.
Apakah menurut Anda ini memang ego masing-masing kementerian untuk yang oke, kita punya data sendiri, Anda punya data sendiri.
Sehingga kita bermain dengan data yang kita punya sendiri.
Yang membuat akhirnya ada kasus salah impor pangan, seharusnya setiap kementerian kan harus membagi gitu kan semua data ini.
Sehingga kita punya data yang valid dan langkah selanjutnya apa gitu yang bisa kita lakukan gitu untuk masalah pangan ini.
Oke, nah terkait data sebetulnya ya kalau di Indonesia ya semua harus berangkat yang kita punya badan statistik gitu ya.
BPS gitu ya, yang sebetulnya bisa menyediakan data yang sama begitu ya untuk semuanya gitu kan. Nah,
Seharusnya ya memperkuat BPS-nya gitu ya dari sisi penyediaan data itu.
Dan ini menjadi data yang paling valid gitu ya, bukan di tiap kementerian gitu.
Ya, menurut saya harus begitu.
Begitu ya. Jadi satu sumber gitu.
Satu sumber begitu. Nah, pertama satu sumber dulu ya, terus kemudian ya harus kita akui ego sektoral masing-masing kementerian masih ada begitu ya.
Dengan ketidaksinkronan data, terus kemudian cara impor juga yang kemudian masih salah begitu ya dalam sisi prosedural ini.
Data, belum akuratnya.
Data begitu sehingga kemudian.
Setiap kementerian menerjemahkan.
Sendiri-sendiri data yang mereka punya.
Karena tidak satu sumber begitu. Nah.
Ini ujung-ujungnya sebetulnya ya.
Ada ketidakpastian dalam data.
Ketidakpastian itu akan menciptakan.
Itu juga harus didalami gitu. Apakah sampai
Sejauh itu, apakah ini sekedar
Administrasi ya. Tapi kalau menurut saya.
11 temuan itu ada variannya. Ada yang memang.
Administratif, tapi ada yang juga.
Pelanggaran yang sifatnya harusnya ada rekomendasi.
Kemenko Perekonomian, tapi.
Tidak ada tetap aja jalan.
Dan itu gambaran betapa.
Ini tidak hanya satu.
Hal terkait integrasi data.
Tapi juga masalah koordinasi.
Dan kalau seharusnya begitu.
Kalau kita berbicara tentang
Governance, ya kalau memang tidak ada.
Rekomendasi dari kementerian terkait yang lain.
Kenapa harus dilakukan impor begitu kan?
Pasti harus didalami dong kenapa kemudian.
Sampai nekat dilakukan impor.
Profit untuk pihak tertentu.
Potensi kerugian negara juga ada biasa di situ ya.
Arahnya ke situ kalau.
Indef sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.